Ya, terima kasih Tifal. Informasi pertama di Kompas Petang.
Saudara, usai viral, mobil Pajero dipasangi strobo aksesori mirip senapan mesin.
Polisi menilang pemilik kendaraan.
Melintas di jalan tol dengan aksesori atau mainan mirip senjata mesin Gatling terpasang di kap mesin.
Tak hanya aksesori mirip senjata, kendaraan juga terekam menggunakan lampu strobo.
Usai viral, polisi menelusuri pemilik kendaraan dan menemukan pria berinisial CA.
Sebagai pemilik terakhirnya di kawasan Anyer, Cilegon, Banten.
Polisi menindak yang bersangkutan dengan sanksi tilang.
Serta melepas strobo dan aksesori mirip senapan mesin.
Setelah dilaksanakan penyelidikan, akhirnya kita temukan bahwa Pajero tersebut sudah dijual ke atas nama CA di wilayah Anyer, Cilegon.
Kita laksanakan datangi TKP tersebut.
Ditemukan Pajero-nya ada di salah satu klinik pengobatan alternatif di wilayah Anyer.
Sehingga kita datangin kepada pemiliknya untuk kita laksanakan penindakan dan juga edukasi.
Bahwa yang bersangkutan menggunakan strobo itu adalah dilarang dan salah satunya menyalahi aturan yang sudah berlaku.
Sehingga dilaksanakan tindakan tegas oleh petugas dengan ditilang.
Dan untuk dilepas untuk aksesoris yang menempel pada kendaraan Pajero tersebut.